Potensi pasar digital Indonesia tahun 2025 diprediksi akan menembus 146 miliar dolar Amerika.
Potensi yang besar ini dapat dicapai dengan mempersiapkan sumber daya manusia Indonesia.
Yang siap pakai di industri digital.
Untuk mendukung upaya itu, perusahaan yang menaungi salah satu e-commerce Indonesia.
Menghadirkan wadah untuk mengumpulkan talenta berpotensi di industri teknologi.
Untuk dikembangkan sehingga nantinya bisa berkontribusi dan berkarya memajukan industri teknologi.
Potensi ekonomi digital Indonesia yang besar ini dapat dicapai dengan mempersiapkan sumber daya manusia Indonesia.
Yang mahir dalam industri digital.
Untuk itu, Silaps Indonesia yang merupakan bagian dari tim Global.
Induk perusahaan Garena, Shopee, dan SeaMoney hadir untuk mengembangkan teknologi.
Dan memecahkan masalah bisnis secara nyata.
Silaps Indonesia diresmikan langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Dan dihadiri juga oleh Menteri Sekretaris Negara Pratikno.
Menteri Pendidikan, Kebudayaan Riset dan Teknologi Indonesia Nadiem Makarim.
Menteri Koperasi dan Usaha Kecil Menengah Teten Masduki.
Dalam sambutannya, Presiden Joko Widodo mengapresiasi Silaps Indonesia.
Dalam mengembangkan dan mencetak 1.000 talenta digital Indonesia. Jokowi juga mengajak para talenta digital Indonesia yang berkarir di luar negeri untuk kembali berkarya dan berkontribusi.

dan dihadiri juga oleh presiden joko widodo
Juga berbincang melalui panggung video dengan para talenta digital Indonesia yang berkarir di luar negeri seperti Khayurini Aulia Nusapati yang merupakan software engineer di Google Inggris dan Ainun Najib yang berkarir di Singapura.
Kehadiran Silaps Indonesia ini bertujuan mempersiapkan generasi penerus teknopreneur Indonesia.
sileps indonesia juga diresmikan langsung oleh presiden joko widodo

sileps indonesia juga diresmikan langsung oleh presiden joko widodo
sileps indonesia juga diresmikan langsung oleh presiden joko widodo
Digital yang sudah mapan, mereka akan menjalani pelatihan di tempat kerja melalui berbagai proyek yang berfokus pada kerja tim, serta belajar praktik terbaik dari insinyur terbaik di Sea di seluruh dunia. Para talenta digital akan direkrut secara berkala, di mana perekrutan 1.000 talenta ini dilakukan hingga November 2023 mendatang. Nantinya, para talenta digital ini bisa bergabung untuk bekerja di lini
Bisnis Sea Group atau perusahaan teknologi lokal lainnya, maupun membangun startup sendiri sebagai technopreneur. Dan upaya Silaps Indonesia ini sejalan dengan mandat Presiden Joko Widodo.
Dalam mendorong transformasi digital Indonesia yang merupakan kunci dari pertumbuhan ekonomi nasional. Mendampingi.